Bupati Karawang Cellica Nurrachadiana dilempari batu dan petasan saat menghampiri pedagang.
Pasar Rengas Dengklok yang akan direlokasi pada Rabu.
Selika yang didampingi Sekda Karawang Acep Jamhuri hendak melakukan relokasi pedagang.
Pasar tradisional Rengasdengklok ke Pasar Baru Proklamasi di Kabupaten Karawang, Jawa Barat pada Rabu.
Sore. Rombongan lantas bubar menyelamatkan diri, namun batu-batu masih berterbangan hingga akhirnya.
Petugas menyelamatkan Selika dan masuk ke mobil dinas. Kemudian Selika meluncur menghindari massa.
Yang sudah kalap. Kepada cnnindonesia.com, Selika prihatin atas kejadian tersebut. Ia
Meyakini penyerang bukan merupakan pedagang, melainkan LSM yang mengatasnamakan pedagang.
Sejumlah tim gabungan yang terdiri dari Satpol PP,
Polisi dan TNI.
Juga mengalami luka-luka akibat kejadian ini. Hari ini kita akan sudah kita punya data orang-orang.
Yang berperan di sana, bermain di sana. Nanti akan ada koneknya ke siapa, ya, siapa yang bermain.
Siapa yang memodali, siapa yang membayar, siapa yang menyuruh, nah, siapa yang aktor intelektualnya udah ada data semua. Untuk menghindari
Jatuh korban antara kedua belah pihak, baik pedagang pasar maupun petugas gabungan.
Karawang memilih untuk menarik mundur pasukan dan menunda relokasi pedagang. Namun rencana
Relokasi pedagang Pasar Rengas Dengklok ke Pasar Baru Proklamasi akan tetap dilaksanakan.